Siapa bilang Indonesia hanya memiliki timnas tinju putra?
Meski jarang terdengar, timnas tinju putri Indonesia kini telah bersiap untuk berlaga di Asian Games.
Kejuaraan tinju internasional Kapolri Cup 2 yang berlangsung di Manado, Sulawesi Utara menjadi laga uji coba.
Sebelum nantinya tim tinju putri Indonesia ini akan menghadapi pertarungan sesungguhnya di Asian Games Agustus mendatang.
Jelang Asian Games Agustus mendatang, tim tinju putri Indonesia tengah mempersiapkan diri.
Melalui serangkaian latihan dan laga uji coba.
Salah satunya dengan mengikuti kejuaraan tinju internasional Kapolri Cup 2 yang berlangsung di Manado, Sulawesi Utara.
Keempat atlet tinju putri yang turun dalam laga ini.
Di antaranya ialah Beatrix Suguro, Ainun Azizah, Christina Warmam Jembai, dan Huswatun Hasanah.
Keempatnya tengah bersaing melawan petinju-petinju putri dari Asia dan Australia.
Dalam event kejuaraan tinju internasional yang digelar dari tanggal 3 sampai 9 Juli 2018.
Salah satu petinju putri Indonesia, Huswatun Hasanah,
Baru saja memenangkan pertandingan melawan petinju.
Putri Singapura, Samantha Quik Sing Wei.
Mbak Uswatun, jelang Asian Games Agustus mendatang, bagaimana sih persiapan dari teman-teman petinju putri Indonesia?
Ya, cukup bagus.
Dan mengikuti program-program latihan dari pelatih.
Nah, berkaca dari pertandingan kemarin yang berjalannya di kejuaraan internasional Kapolri Cup 2 yang berlangsung di Manado ini.
Mbak kan berhasil mengalahkan petinju dari Singapura begitu.
Nah, dari melawan petinju-petinju internasional di event ini.
Mendapat gambaran nggak bagaimana sih nanti ya lawan di Asian Games mendatang?
Ya, betul. Saya mendapatkan gambaran untuk menjelang Asian Games besok.
Dan kemarin saya dapat mengalahkan petinju internasional Singapura.
Dan akan apa namanya, mempersiapkan untuk mengalahkan tinju Australia lagi.
Dan masih banyak lagi petinju-petinju lain yang akan saya hadapi.
Demi mematangkan persiapan untuk Asian Games,
Petinju putri Indonesia kini sudah berlatih intensif selama 8 bulan.
Ditambah laga uji coba pada tes event Asian Games yang digelar Februari lalu.
Serta kejuaraan tinju internasional Kapolri Cup 2 ini.